Lu kagak betah diem di rumah. Lalunya.
Ditanyain diem aja gak nyaut-nyaut. Sekarang gini.
Kartu. Tuh, masih mending.
Dengan main kartu. Lah kalau di
kamu tak bisa
Masya Allah. Ayo masuk.
Minuman, ya. Itu foto anak ibu. Diminum dulu. Kamu pasti haus.
Orang tua kamu sudah lama meninggal? Belum lama. Sekarang
Aku tinggal dengan siapa?
Kamu boleh tinggal di sini.
Sekarang boleh kamu tempati.
Kamu istirahat dulu ya.
Biar ibu siapkan makan siang.
Kamu pulang cepat?
Aku lagi kurang enak badan.
Kalau kamu sakit,
Nggak usah, cuma pusing sedikit.
Dibawa tidur juga hilang.
Tadi aku nggak berani bangunin kamu.
Habis tidur kamu nyenyak sekali.
Oh iya, Mas. Kamu mau makan malam sekarang?
Mar, tolong buatin kopi ya.
Oke.
Bentar ya. Pa, Papa.
Dia anakmu, Mas. Dia anak kita.
Dia anakku, Mas. Dia anak kita.
Perkenalkan, saya Yadi.
Untuk apa kamu ke sini?
Nina sudah meninggal.
Dia bunuh diri karena tidak sanggup menanggung malu.
Saya sudah tahu.
Jadi kamu sudah tahu?
Lalu untuk apa kamu ke sini lagi?
Cuma mau memastikan.
Apa Nina keguguran sebelum meninggal?
mana kalau rumah wanita itu boleh jadi rumah wanita
namarieben pilihan tapi tergantung
abo bos tapi berches tergantung